Anak Basket ini karena sesuai dengan judulnya juga, Anak Basket.
Jadi berhubungan dengan olahraga basket gitu.
Tapi juga ada diselingi dengan beberapa aktivitas lain gitu.
Jadi kayak ada.
Terus juga ada persaingan.
Intinya kayak drama remaja banget sih ini film. Gitu.
Di Anak Basket ini aku berperan sebagai Marco.
Jadi Marco itu adalah
Bisa dibilang itu adalah mantannya Tiara.
Mantannya Tiara yang dia tuh tinggalnya di Jerman.
Nah, pada saat Tiara pernah sekolah tuh di Jerman ya.
Jadi kayak dia kenal dengan Marco, sosok Marco.
Dan mereka kayak punya hubungan di sana.
Mungkin setelah hubungannya kandas.
Si Tiaranya tuh langsung balik ke Indo.
Si Marco ini mungkin dia nggak ini.
Balikan lagi sama si Tiara ini.
Jadi kayak ada konfliknya juga lah. Di
Jujur aku emang.
Apa ya? Sifatnya tuh nggak kayak Marco sebenarnya.
Cuman cara aku tuh mendalami karakter itu.
Aku ngeliat ada sosok temen aku yang emang karakternya itu mirip banget sama Marco.
Jadi aku kayak nanya-nanya dia, gimana sih cara dia tuh kayak berkarakter gitu kan.
Jadi ya udah belajar dari sana sih.
Momen berkesan ya.
Momen berkesan, semua momen berkesan sih.
Soalnya emang kita tuh kayak di sini tuh bukan kayak kerja, tapi kayak udah have fun gitu loh.
Seru banget soalnya kan semua pemain tuh kayak kompak, terus juga seru.
Diajak ngobrol juga seru, jadi kayak have fun lah, bukan kayak kerja jatuhnya.
Semua berkesan pokoknya.
Adegan paling sulit itu nanti, tapi ini spoiler nggak sih kasih tahu?
Jadi ntar banyak ada.
Adegan kayak berantem gitu.
Jadi pokoknya ada banyak adegan fighting dan pokoknya seru banget.
Jadi jangan lupa nonton.
Oh ya, awal banget itu aku main di sinetron anak sekolahan.
Itu pada tahun 2017.
Aku bermain sama Verrell, sama Rizky Nazar, dan Natasha Wilona.
Nah, itu first time banget aku main sinetron.
Setelah itu aku sinetron kedua aku main di sinetron Perempuan Pilihan di MNC.
Sinetron kedua dan yang baru yang ini.
Paling jahil. Jadi gini ya, guys.
Jadi tuh aku itu sama Andres itu udah bermain di anak sekolahan.
Jadi kita udah kenal tuh udah lama kenalnya.
Dari 2017 sudah kenal gitu kan. Dan
Kebetulan banget kita ketemu lagi di project yang sama.
Judulnya itu anak basket kan.
Jadi kayak emang udah kenal dia.
Dan dia tuh emang sedikit agak usil gitu guys.
Jadi ya gitu sih.
tapi orangnya asik sih asik orangnya
Lokasinya itu kalau nggak salah di lokasi pertama itu di dekat Senen.
Cuman aku lupa ya tempatnya.
Pokoknya deket Senen.
Terus di Oso.
Oso Sport Center di Bekasi.
Dan yang ketiga ini di Trisakti Bekasi.
Ya, Trisakti Bekasi gitu.
Menariknya itu ya soalnya tuh menariknya itu adalah kayak aku tuh berperan sebagai karakter yang belum pernah aku lakuin di sinetron ataupun di film yang lain gitu.
Jadi kayak ini first time aku kayak jadi ibaratnya kayak antagonis gitu ya.
Soalnya kan Marco ini kayak jadi antagonis gitu di film ini.
Dan itu jadi hal yang baru juga buat aku untuk mengeksplor gitu.
Jadi kayak ya kayak gitu sih.
Syutingnya itu kita mulai dari tanggal 31 sampai tanggal 5.
Dan syuting di masa pandemi itu ya pastinya penuh tantangan.
Jadi kayak kita misalnya kalau lagi ngumpul-ngumpul, kita nggak boleh terlalu ngumpul-ngumpul.
Maksudnya kayak terlalu apa, kita menjaga social distancing juga.
Terus kita tetap harus memakai masker, menjaga protokol juga.
Jadi kayak nggak seperti biasanya.
Kalau biasanya kita sebelum pandemi kan kita bisa kayak ngumpul-ngumpul ngobrol bareng.
Jadi kayak duduk dekat-dekatan nggak masalah ya nggak sih?
Tapi kayak semenjak adanya pandemi kita jadi harus menjaga satu sama lain.
Menjaga jarak gitu.
Jadi kayak pasti ada perbedaannya sih.
Hobi aku tuh aku suka berenang.
Suka juga. Futsal.
Oh, selain olahraga, aku suka ini juga nih.
Ya, aku pernah main DJ juga gitu.
Untuk 5 tahun ke depan pastinya bisa menjadi pribadi yang lebih baik dari sekarang.
Setidaknya kayak mulai mencapai impian-impian yang belum tercapai di tahun-tahun sebelumnya.
Dan bisa membahagiakan dan menyenangkan orang terdekat.
Terutama orang tua sih.
Ketakutan terbesar itu adalah
Mengecewakan orang-orang yang aku sayang sih.